Ya. Iya, Tante. Udah dibikinin sama Kiki.
Tante tuh bersyukur sekali pada akhirnya Rena bisa selamat, cepat tertolong.
Tapi ya sampai sekarang tante juga masih nggak habis pikir gitu.
Who did this gitu loh. Maksudnya ngapain mereka berbuat hal seperti ini?
Karena kejadiannya tuh tertata dengan rapi, terorganisir dari rem mobilnya.
Dan kami juga sudah pompa perutnya Reina.
Tapi saat ini kondisinya masih belum sadar karena pengaruh obat bius.
Tapi gimana, baik-baik aja kan?
Alhamdulillah, tapi kami masih terus observasi.
Makasih banyak ya dokter udah nolongin anak saya.
Saya sarankan Ibu dan
Bapak pergi ke lab untuk cek makanan yang dimakan oleh anak ibu.
Karena kami menemukan ada zat kimia yang berbahaya di dalam darahnya Reina.
Tapi untungnya jumlahnya sangat sedikit, jadi Reina masih bisa selamat.
Nanti saya akan segera bawa kue yang tadi dimakan sama anak saya ke lab.
Terima kasih banyak ya, dok.
Saya permisi dulu ya.
Rena untungnya baik-baik aja, Mas.
Sebentar saya telepon Randy dulu ya.
Saya di kantor, Pak. Ada apa ya?
Jadi tadi di rumah saya dikirim kue, Ren.
Dan setelah Rena makan kue itu, Rena keracunan.
Astagfirullahaladzim. Rena keracunan, Pak.
Saya mau minta tolong sama kamu. Kamu tolong ke rumah saya, bawa sisa kue yang tadi dimakan sama Rena.
Setelah itu kamu bawa ke Jakarta Hospital.
Ingat Ren, ada dua kue di sana. Kamu bawa yang habis dimakan sama Rena yang ada tulisannya dari keluarga Nino. Ya.
Jangan sampai ketukar, paham kan?
Iya pak, baik pak.
Terima kasih banyak ya, Ren. Maaf saya selalu ngerepotin kamu.
Gak apa-apa, Pak. Jakarta Hospital kan dekat sama apartemen saya. Jadi saya bisa sekalian pulang, Pak.
Pak, tadi itu Rosa telepon Mama. Katanya Rena keracunan makanan yang kita kirim, Pak.
Aduh, Mama juga nggak tahu, Pak. Ini aneh sekali loh.
Tadi mereka bilang Rena tuh keracunan kue coklat.
Padahal kita kan kirimnya kue stroberi kan, Pak?
Aduh, Mama bener-bener khawatir kalau sampai Rena kenapa-napa.
Pak, pokoknya kita harus lihat Rena ya.
Ya udah, Papa minta Mama tenang ya.
Sekarang Mama tanya ke Rosa, Rena dibawa ke rumah sakit mana? Nanti kita ke sana, oke?
Ada apa, Pak? Kenapa dengan Rena?
Kata mama kamu Rena keracunan, no.
Keracunan kue yang kita kirim.
Masa pesen kue kue yang kadaluarsa?
Kok Rena sampai bisa keracunan, Pak?
Itu toko kue Bu Nafit, no. Gak mungkin kadaluarsa.
Ya terus gimana mungkin Rena bisa keracunan, Pa?
Papa juga nggak tahu, No.
Terus Rena gimana keadaannya sekarang?
Belum tahu, No. Tapi tadi Papa udah pesen ke Mama, tolong tanyain ke Rosa, Rena dibawa ke rumah sakit mana.
Ya Allah, pantas hari ini aku punya perasaan yang gak enak, Pak.
Mudah-mudahan Rena gak kenapa-napa ya, No.
Selamatkanlah putriku ya Allah. Walaupun aku tidak bisa melihatnya.
Tapi izinkan aku untuk bisa mendengar suaranya, mendengar celotehannya.
Ya.
Tolong buka ya.
Oh, baik Pak Randy.
Sama-sama, Pak Randy.
Mas Randy, Kiki mau cerita kalau hari ini tuh ada huru hara lagi di rumah, Mas.
Kasian banget Rena, Mas Rena keracunan.
Terus sekarang Rena dibawa ke rumah sakit sama Mas Al sama Mbak Andin.
Iya Ki, saya udah tahu.
Sekarang saya minta tolong sama kamu ya.
Tolong bawain kue yang tadi dimakan sama Rena.
Mau saya cek di lab.
Iya, oke, siap, Mas. Kiki ambil sekarang ya, Mas ya.
Oh ya Ki, nanti kamu pakai sarung tangan ya.
Jangan sampai menempel ke tangan dan baju kamu.
Dan nanti bekas kuenya kamu bersihin sebersih bersihnya.
Iya, Mas Randy, Kiki ambil sekarang ya, Mas.
Rena jadi keracunan.
Supaya gemoy itu gak kenapa-napa.
Amin ya Allah.
Yaudah, Mbak, ini kita masukin ini.
Awas, Mbak Mirna, awas kepegang.
Nah, ini juga.
Mbak Mirna, Kiki minta bantuan Mbak Mirna ya.
Mbak Mirna cari itu bekas-bekas kue.
Termasuk sama yang kemakan tadi sama Reina.
Pokoknya nggak boleh ada yang tersisa di rumah ini.
Mbak Mirna cariin, bersihin.
Pokoknya jangan sampai bekas-bekasnya itu tercecer ya.
Takutnya nanti Rena pegang-pegang atau segala macam.
Iya, pokoknya nanti gue bersihin semuanya.
Yaudah kalau gitu Kiki ke Mas Randy ya.
Mau ngasih ini soalnya mau ditaruh di lab, Mbak.
Makasih, Mbak Mirna.
Ntar pokoknya gue bersihin semuanya.
Ini kenapa huru hara datang mulu sih?
Kagak bisa ngapa ya biarin kita tenang dikit.
Jangan senam jantung mulu, pegel.
Mana kali ini gemoy lagi yang kena.
Njus doain ya, nak.
Kamu gak kenapa-napa, gemoy.
Ya jadi gitu ceritanya.
Jadi tadi kamu ngikutin Catherine sama Randy ngedate?
Kamu tuh ngapain sih?
Kamu tuh kepo banget tau.

kamu tuh kepo banget tau gak
Aku kepo. Kamu salah, sayang.
Aku tuh sayang sama kalian, sama kamu, sama adik aku.
Aku berusaha untuk memprotek kalian dari orang-orang yang mau jahat sama kalian.
Wajar aku ikutin adik aku.
Aku harus tahu dia ketemu sama siapa, ngedate dengan siapa.
Dan aku gak mungkin tinggal diam kalau dia ketemu mantan dia waktu itu.
Aku harus diam.
Ya, tapi kamu gak gangguin mereka kan?
Enggak sama sekali.
Aku cuma ngeliatin mereka dari jarak kejauhan.
Ya, tapi setelah adik aku pulang.
Aku samperin Randy.
Aku cuma ngancam Randy aja.
Cuma kasih peringatan kecil.
Jangan sampai dia permainkan adik aku.
Kamu tuh keterlaluan banget sih. Kamu.
Kamu kenapa sih sampai ngomong kayak gitu?
Ya, sekarang keterlaluan dari mana?
Aku wajar seperti ini buat jaga-jaga.
Jangan sampai Randy menyakiti adik aku, Catherine.
Aku kakaknya loh, aku sayang sama adik aku.
Wajar aku seperti itu.
Aku cuma ngancam Randy jangan sampai mempermainkan perasaan adik aku.
Ya jadi gitu ceritanya.
Jadi tadi kamu ngikutin Catherine sama Randy ngedate? Iya.
Kamu tuh ngapain sih?
Kamu tuh kepo banget tau gak?
Kamu salah, sayang.
Aku tuh sayang sama kalian, sama kamu, sama adik aku.
Aku berusaha untuk memprotek kalian dari orang-orang yang mau jahat sama kalian.
Wajar aku ikutin adik aku.
Aku harus tahu dia ketemu sama siapa, ngedate dengan siapa.
Dan aku gak mungkin tinggal diam.
Kalau dia ketemu mantan dia waktu itu.
Aku harus diam.
Ya, tapi kamu gak gangguin mereka kan?
Enggak sama sekali.
Aku cuma ngeliatin mereka dari jarak kejauhan.
Ya, tapi setelah adik aku pulang.
Aku samperin Randy.
Aku cuma ngancam Randy aja.
Cuma kasih peringatan kecil.
Jangan sampai dia permainkan adik aku.
Kamu tuh keterlaluan banget sih.
Ya sekarang keterlaluan dari mana?
Aku wajar seperti ini buat jaga-jaga.
Jangan sampai Randy menyakiti adik aku, Catherine.
Wajar aku seperti itu.
Aku cuma ngancam Randy.
Jangan sampai mempermainkan perasaan adik aku.
Yang ada Randy tuh malah takut sama aku.
Malah menjauh dari aku.
Kakak berusaha untuk memprotek kamu.
Salahnya di mana?
Ya tapi gak kayak gitu caranya.
Salah lagi, baru pulang. Cat.
Kamu lihat sendiri kan?
Kan aku udah bilang sama kamu.
Kamu sih susah dibilangin.
Ya sekarang aku harus bagaimana, sayang?
Aku gak mau ada orang yang menyakiti adik aku.
Keluarga aku sendiri.
Aku memprotek adik.
Aku.
dulu kamu udah tahu
Oke, mungkin.
kalo tidak mikir ter konfrontasi
Salah.
lu pun akan tetep kesan
Mas.
Yaudah, saya langsung pergi.
Hati-hati ya, Mas Randy ya.
Semoga huru hara ini cepat selesai.
Aduh, anak-anak lagi keracunan.
Baik, Pak Randy.

Ih, sok. Kenapa sih Kak Angga tuh nyebelin banget?
Udah susah-susah deketin Mas Randy.
Ngirim kue, ngirim makanan.
Terus sekarang semuanya kacau cuma gara-gara dia.
Gak suka deh caranya kayak preman banget.
Mas Randy pasti udah ilfeel banget deh sama gue.
Udah deh gue diemin aja biar tau rasa.
Gue sekarang gimana ya?
Ke apartemen Mas Randy aja ya?
Gue ke sana, terus gue jelasin sama dia biar dia gak salah paham sama gue.
Ya udah kalau gitu gue pesen taksi online.
Gak diangkat lagi.
Jadinya kan kayak gini kan?
Maafin aku sayang ya.
Ya mungkin aku terlalu sayang sama kalian, sama adik aku juga.
Jadi kadang aku ngambil keputusan mungkin sebelah pihak.
Ya, tapi jangan egois gitu dong.
Aku gak habis pikir deh, Mas.
Kalau ada orang yang mau berniat jahat, tapi kenapa harus gunain namanya Mas Nino?
Orangnya pasti sengaja.
Pakai nama orang yang kita kenal nih.
Ya supaya bisa makanannya masuk sampai rumah.
Karena pasti kita nggak curiga.
Harusnya saya lebih teliti lagi.
Harusnya saya nggak biarin makanan itu bisa sampai masuk sampai rumah.
Kamu gak salah, Mas.
Kamu udah berusaha yang terbaik untuk keluarga ini.
Ini semua udah keterlaluan.
Saya pasti akan selidiki ini.
Saya akan cari orang sampai dapat.
Bentar sayang ya, aku angkat telepon dulu.
Gue butuh bantuan lo nih.
Jadi tadi ada kue datang ke rumah gue.
Siapa sebenarnya yang udah ngelakuin ini ke keluarga Pak Al?
Astagfirullahaladzim, kenapa ini?
Ada apa, Pak?
Aduh, maaf Pak, saya ngelindas ranjau paku.
Ada-ada aja ya.
Ya udah, saya pesen taksi lain nggak apa-apa ya?
Gak apa-apa, ya. Ini kan bukan salah Bapak juga.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Saya mau ke rumah sakit Jakarta Hospital, bisa, Pak?
Bisa, Pak. Mari.
Kok di sini?
Saya mau ke Jakarta Hospital.
Oh, kalau mau ke Jakarta Hospital bareng aku aja.
Emang kamu mau ke situ juga ya?
Enggak sih, enggak ke sana, tapi ke daerah sana kita searah.
Yaudah, saya bareng kamu aja.
Mas, sorry nggak jadi ya.
Kalau aku boleh tahu, Mas Randy mau ngapain ke rumah sakit? Ada yang sakit?
Sekarang lagi ditangani di Jakarta Hospital.

Jadi tadi di rumah saya dikirim kue, Ren.
Dan setelah Rena makan kue itu, Rena keracunan.
Astagfirullahaladzim. Rena keracunan, Pak.
Ini saya sama Andin lagi di rumah sakit, lagi nungguin Rena.
Saya mau minta tolong sama kamu. Kamu tolong ke rumah saya.
Bawa sisa kue yang tadi dimakan sama Rena.
Setelah itu kamu bawa ke Jakarta Hospital.
Ingat Ren, ada dua kue di sana.
Kamu bawa yang habis dimakan sama Rena yang ada tulisannya dari keluarga Nino.
Jangan sampai ketukar.
Iya, jadi saya mau bawa kue ini buat dicek di lab rumah sakit.
Ya ampun, kasihan banget Reina.
Tapi aku nggak tahu sih ya, Mas.
Ya, aku bukan belain bos sendiri.
Cuman kok kayaknya nggak mungkin ya kalau kue ini dari keluarganya Pak Nino.
Karena aku tahu Pak Nino tuh sayang banget sama Reina.
Jadi nggak mungkin dia sengaja mau ngeracunin Reina.
Iya, itu dia.
Jujur ya, sebenarnya aku mau ke apartemen kamu, Mas.
Aku baru tahu ternyata Kak Angga ngancem-ngancem kamu.
Kak Angga tuh emang nyebelin deh orangnya.
Emang kayak gitu, soalnya udah gak usah didengerin ya.
Udah, gak usah dipikirin juga.
Saya nggak tersinggung kok.
Ya saya tahulah karakter Pak Angga seperti apa.
Dia bisa kayak gitu karena dia mau lindungin adik perempuannya.
Serius nih kamu gak marah?
Enggak lah, serius.
Hubungan saya sama Pak Angga juga baik baik aja.
Malah dia juga pernah nolongin saya.
Ya udah kalau kayak gitu, aku jadi lega dengernya.
Bos ngasih satu kesempatan lagi.
Pak Uya, gerbangnya tolong dibuka ya.
Soalnya Al minta saya untuk datang ke sini.
Berhubung belakangan ini situasi lagi kurang membaik.
Uya mesti pastiin dulu ke Pak Bos.
Ini Pak Angga datang, apa boleh masuk?
Ya nggak apa-apa ya, suruh masuk.
Saya yang suruh Angga datang ke rumah.
Baik, Pak Bos.
Pak Bos bilang boleh masuk.
oke terima kasih uya
Silahkan langsung aja ke ruang tengah.
Anak luwak di pohon waru.
Buah palem dibelah dua.
Eh, paling enak pengantin baru.
Siang malam selalu bahagia.
Tante yang tenang ya.
Maaf loh, ini tante jadi merepotkan kalian.
Enggak sama sekali kok, Tante.
Tenang aja, Tante.
Semuanya bakal baik-baik aja.
Al juga minta saya datang ke sini untuk ngecek CCTV.
Ya, siapa tahu ada informasi yang bisa didapat.
Mau cek CCTV.
Kalau gitu sebentar.
Bisa ke ruang tamu sekarang?
Sekali lagi tante minta maaf.
Sekali jadi ngerepotin kalian.
Tante bener-bener khawatir.
Enggak lah, Tante, enggak.
Al udah seperti saudara saya sendiri.
Tante juga.
Thank you.
Kamu anak anak tante.
Ya udah nanti pokoknya.
Kamu tolong anterin Angga ke ruang kerjanya Al untuk cek CCTV.
Tapi habis itu kamu langsung bikinin minum buat Mas Angga sama itu Mbak Mici ya.
Mas Jerapa ya ikut Kiki.
Tante pokoknya nggak boleh stres ya.
Aku janji aku bakal jagain.
Tante gak habis pikir, Michi.
Thank you once again ya.
Ya, sama-sama, Tante.
Beberapa hari yang kemarin ini, beberapa minggu ini ada yang mencurigakan nggak sih?
Ada nggak sih?
Orang yang mengintai rumah sini.
Mungkin mengawasi gitu.
Yang gerak-geriknya sangat mencurigakan.
Kayaknya sih nggak ada ya, Mas.
Iya, kayaknya ndak ada deh, Mas Angga.
Yakin nggak ada?
Kalau nggak mungkin ada orang yang datang ke rumah ini.
Cari tahu mengenai keluarga Alfahri.
Kalau Kiki ngerasa sih.
Nggak ada juga ya, Mas Angga.
Ya atau mungkin.
Ah, Mas, bentar, bentar.
Kalau ngomong agak nundukan dikit.
Ini dari tadi Kiki ngedang kayak gini.
Pegel juga lehernya Kiki, Mas.
Ya ini juga sama.
Agak ke bawah gitu maksudnya.
Aman banget kalau kayak gini, Mas. Yes.
Ada nggak sih mungkin orang yang pura-pura sok baik banget?
Terus tiba-tiba datang ke rumah sini.
Terus tanya-tanya mengenai Al.
Kalau nggak Tante Rosa.
kalau ke kiki sih
Ke Kiki sih nggak ada ya mas.
Ya cuma Kiki nggak tahu juga kalau ke yang lain, misal ke Uya atau Mbak Mirna.
Ini ruang kerjanya Mas Al.
Kuncinya mana ada bawa?
Bentar ya.
Udah boleh berdiri.
Ngeliatnya ke atas. Maaf.
Oke, boleh saya izin masuk ya?
Berarti serius banget dong ini urusannya kalau sampai Mas Jerapa ikut tangan menangani.
Mencari jalan keluarnya.
Semoga cepat beres deh.
Kamu udah kabarin mama belum dengan kondisi Rena?
Ini buat Mbak Mici.
Telepon dari Al.
Alhamdulillah Rena selamat, Ma.
Alhamdulillah Rena selamat.
Aduh, Mama senang sekali dengarnya ya Allah.
Sekarang kondisi Rena lagi ditangani sama dokter.
Yang penting Rena selamat ya, Ma. Iya, pokoknya.
Kamu tetap kabarin mama ya.
Perkembangannya, oke? Iya, Ma. Gimana?
Rumah mama aman, ada yang.
Ini kebetulan ada Michi.
Sama Angga di.
Aku sama.
kalau lain apa nih
Nunggu Rena di rumah.
ntar like lah effect humor dulu ya
Ada apa-apa kabarin.
Insya Allah di rumah ada Angga.
Mudah mudahan semuanya aman.
Iya. Dan ini yang terpenting.
Kamu sama Andin jaga.
Kesehatan ya. Jangan sampai terlalu capek.
Mama takut terjadi apa-apa sama dia, ya.
Iya ma, udah dulu ya ma.
Syukurlah tante kalau gitu.
Alhamdulillah, Kiki seneng dengernya, Bu. Mbak Mici, Ibu.
Ibu, Kiki ke belakang ya, Bu ya.
Kiki mau ngabarin Mbak Mirna.
Oh iya benar-benar. Yaudah, sana.
Sama-sama. Permisi ya, Mbak ya. Iya, Ki.
Alhamdulillah Tante Rena selamat.
Semoga Rena selamat.
Terus semua ini.
Dalang di belakang ini semua terungkap.
terima kasih tante
Pak.
Gimana kondisi Reina, Pak?
Masih ditangani dokter.
Alhamdulillah sudah membaik.
Dan kalau memang kondisi Rena stabil.
Sudah bisa dipindahkan ke kamar rawat.
Syukurlah kalau kayak.
Gitu. Kalian.
Kok bisa datang barengan?
Tadi pas jalan ke sini.
Kena ranjau paku, Pak.
Makanya saya terpaksa untuk turun mencari kendaraan lain.
Saya ketemu sama Catherine.
Jadi saya ikut sama taksinya Catherine.
Kok aneh ya?
Kebetulan sekali taksinya Randy kena ranjau paku ketika waktu mau ke sini.
Apa hal ini memang disengaja?
Dan kebetulan saya ketemu sama Catherine.
Waktu mau ke sini.
Apa hal ini memang disengaja?
Aku turut prihatinnya dengan keadaan Reina.
Semoga Reinanya cepat sembuh.
Amin. Makasih ya.
Oh ya Pak, ini kue yang saya bawa dari rumah Bapak.
Saya kasih ke lab ya.
Ada yang perlu saya bantu lagi, Pak?
Kamu bukannya katanya mau pulang?
Gak apa-apa, Pak. Kalau Bapak butuh bantuan saya siap.
Rena anak baik ya Allah.
Rena dari kecil udah menderita.
Jadi tolong ya Allah.
Jangan tambahkan lagi penderitaannya.
Jangan biarkan dia kesakitan.
Tolong ya Allah.
Kalau Rena selalu.
amba akan lebih rajin
amba akan lebih baik
Hamba akan lebih.

Dan lebih rajin ngaji.
Memohon padamu ya Allah.
Apaan sih teriak-teriak?
Barusan Mas Al ngabarin ibu kalau Reina selamat, Mbak.
Gue baru habis berdoa.
Ya Allah, Allah baik banget ya.
Instan banget jawaban doa gue.
Terima kasih ya Allah.
Terima kasih ya.
Nggak blur lagi, nggak kelihatan.
Gua cek video yang lain deh.
Nggak ada yang mencurigakan.
nggak ada yang mencerigakan
nggak ada yang mencerigakan
nggak ada yang mencerigakan
Aku
nggak ada yang mencerigakan
Aku

dia selalu ada di depan rumah al
Aku
bad captain daimirk
gua tandai duk al
gua tandai duk al
Gue tandain muka lo.
Gue curiga sama dia.
Satu atau dua kali.
Lebih daripada itu. Dia selalu.
Lo ada di depan rumah Al.
Berapa kali juga dia.
Gua tandain muka lo.
Diminum dulu, ya. Iya, Minum, minum. Udah dibikinin sama Kiki.
Tante tuh bersyukur sekali pada akhirnya Rena bisa selamat, cepat tertolong.
Tapi ya sampai sekarang tante juga masih nggak habis pikir gitu.
Who did this gitu loh. Maksudnya ngapain mereka berbuat hal seperti ini?
Karena kejadiannya tuh tertata dengan rapi, terorganisir dari rem mobilnya Randy lah blong.
Karena kabelnya dipotong. Terus ini juga ada orang ngirim kue beracun.
Terus tomorrow apa lagi, besok apa lagi, then what? Untuk apa gitu loh? Tante nggak habis pikir, Michi.
Ya pokoknya kita cari tahu sama-sama ya, Tante. Siapa pun pelakunya dan apa pun motifnya.
Aku sama Angga akan selalu ngejagain tante dan keluarga tante.
That's very sweet of you.
Thank you ya. Aduh, kamu tuh emang anak perempuannya tante.
Belum sayang, ini aku mau ke depan ngomong sama Uya dulu.
Kamu temenin Tante Rosa ya.
Tante bentar ya.
Kenapa nggak buru-buru mau bicara sama Uya ya?
Apa jangan-jangan dia nemuin suatu hal yang mencurigakan di CCTV?
Ya, bisa jadi, Tante, aku.
Aku juga gak tahu.
Ini kue yang membuat anak saya keracunan. Tolong segera dicek di dalam lab. Isi kandungannya apa ya?
Baik, Pak. Langsung akan kami periksa, Pak.
Terima kasih banyak. Kalau sudah selesai, keluar hasilnya segera laporkan ke saya.
Iya, pasti akan kami kasih tahu, Pak.
Terima kasih banyak.
terima kasih banyak